Pemerintah Tiongkok menyerukan perdamaian antara Rusia dan Ukraina yang telah memicu gelombang jutaan pengungsi dan ratusan korban jiwa.
Presiden Xi Jinping menekankan pentingnya negosiasi damai untuk menyelesaikan perang yang masih berkecamuk di antara kedua negara itu.
Menurut media pemerintah Tiongkok CMG pada Rabu, pemerintah Tiongkok mendukung Prancis dan Jerman mempromosikan kerangka keamanan Eropa yang seimbang, efektif, dan berkelanjutan demi kepentingan bersama.
Terkait dengan konflik Rusia dan Ukraina yang terus meruncing, Presiden Xi Jinping menyerukan pentingnya dukungan semua pihak agar kedua pihak yang bertikai mengatasi konflik melalui negosiasi.
Menurut Tiongkok, NATO dan Amerika Serikat harus memikul tanggung jawab besar atas perang yang terjadi.
Ekspansi NATO ke arah timur yang mengikis keamanan Rusia dinilai sebagai akar pecahnya konflik kedua negara tersebut.
sementara itu as mengikis keamanan rusia
Pada Rabu menolak tawaran mengejutkan dari Polandia untuk mentransfer jet tempur MiG-29 buatan Rusia ke pangkalan militer Amerika di Jerman. I do apologize for the several. Now, the Secretary also had a chance to discuss with Minister Blaszczak the proposal to send
Tawaran yang disampaikan sekutu NATO Polandia pada Selasa itu merupakan salah satu upaya mendukung militer Ukraina melawan agresi Rusia. And specifically the notion of doing so.
Namun juru bicara Pentagon merespon pengiriman itu bisa meningkatkan resiko kemungkinan eskalasi Rusia dengan semua aliansi NATO.
Sebelumnya, pemerintah Ukraina memang memohon kepada negara barat agar menambah kekuatan militer di udara. And finally,